Agak, Pak. Ini sendal saya.
Kurang ajar banget emang tuh malingnya.
Kamu beruntung baru kehilangan sendal.
Dibandingkan bapak kaki.
Daripada kamu mengeluh.
Perbanyaklah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu santriwati bawaannya si Avoy bocah ngafaya.
Sama tidak benarnya sama yang bawa.
Indak bana bagaimana udah, Ustaz?
Bang Ustadz sih kalau ngomong suka muter-muter.
Makanya diputerin sama si Neng.
Salahin ana berani.
Ustadz, kita jadi muter-muter untuk mencarinya.
La, ana ada urusan yang lebih penting.
Boy, nasib kita bagaimana?
Man, saya ditinggal, Man.
Man, bangku, Man.
Kayaknya hari ini sepi banget ya.
Jadi pembeli lebih memilih ke minimarket yang depan.
Harusnya kemarin itu pas ibunya Pak Tommy ngambil ASI jangan dikasih.
Maaf, Mbak, kemarin Mbak Sofi nggak ada.
Saya juga tidak bisa bilang tidak.
Nanti saya dipecat.
Ini yang barang-barang diskon ya.
Jangan ditaruh di dalam, kan nggak kelihatan, percuma.
Taruh di depan, kamu jaga, kamu pasang tulisan diskon yang besar.
Bang, tanya dulu enggak?
Ngelihat anak muda rada tinggi, putih, kurus ya.
Hah.
Lagi, Bang.
Yaudah, makasih ya.
iya lu biar aja
Kalian berdua mau nyolong ya?
Mau nyolong jaket anak gue ya?
Kenapa pegang-pegang jaket anak gue?
Anak ibu namanya Rimba bukan?
Nama anak gua Nendi. Ini jaket punya anak gua. Lu udah
Pegang-pegang berarti lu mau colong ya berdua ya?
Lu.
ini eh eh eh
Berdua ya? Ini Kue gulung dong malah.
Dasar lu ya.
Ke mana lagi tuh, Ang? Ah.
Gak tahu, Mang.
Istirahat dulu tuh, Mamang pegel yuk.
Aduh, ini ademnya eh.
Mau dicari ke mana lagi?
Gak tahu, Mang.
Kayaknya si Rimba juga udah jauh ini teh.
Aduh, ya Allah.
Mendingan kita pulang dulu aja ya, Mang.
Bentar lagi juga lohor.
Ngapain ini semua barang ditaruh di sini, ha?
Biar orang-orang pada tahu kalau di sini lagi ada diskon. Enggak. Kembalikan lagi ke tempatnya.
Kasian kan kalau barang-barang ini kepanasan.
Kalian juga nggak mau kan kalau dijemur?
Tapi kan nanti ada tendanya, Bu.
Saya bilang enggak ya enggak.
Kalian gak mau kan kalau saya pecat?
Semua ini pasti gara-gara kamu kan?
Mentang-mentang anak saya nggak ada di sini.
Terus kamu bisa melakukan seenaknya gitu?
Kamu tolong siapkan anggur sama stroberi ya.
Aduh, duh, duh, duh.
Pakai nanya bayarnya gimana lagi.
Ya masukin ke bonnya Tommy dong.
Gak heran ya kelakuan Pak Tommy kayak gitu.
Jadi dilanjut lagi deh susun barangnya.
Di hari akhir.
Mulutmu akan dikunci.
Matamu akan berbicara.
Apa yang kau lihat di dunia.
Coba kita cari depan.
gak ada plank
Tapi kok merinding, Rey?
Tanganmu akan berbicara.
Aduh, kok ada lagi sih, Pleng?
Apa yang kalian lakukan?
Assalamualaikum, Kak Fatin.
Rimba udah ketemu, Kak.
Ada di mana dia sekarang?
Rimba, ente turun sekarang. Ini peringatan ana yang terakhir. Kalau antum tidak menghiraukannya,
Dengan terpaksa dan berat hati, ana memerintahkan anak buah ana gabuk untuk menjemput antum ke.
Atas genting. Nah, lah Bang Ustadz, kenapa jadi aneh naik ke atas, Bang Ustadz? Turun. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim. Suul adab antum ye. Tidak bisa dibilangin antum ye. Tidak ngerti bahasa Indonesia antum ye.
Allahu Akbar. Hei, turun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wahai bidadari.
Bidadari surga ana. Alafu Dek Fatih. Ana sudah berulang-ulang kali menginstruksi.

Berada di atas genting di atas sana untuk turun ke daratan sini. Tapi hasilnya apa? Ane tidak digubris sama.
Sekali. Ini anak kelakuannya sama persis dengan Faang, Apoy, Tommy, dan Om. Sama-sama suud ada.
Ana angkat tangan. Ana tidak bisa berkata-kata lagi untuk.
Menyuruhnya dengan bahasa
Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Eh, Bang Ustaz. La, la. Apa? Anu tidak apa-apa. Apa? Sana, sana. Apa? Ada apa ini? Hah? Aneh khair. Aneh tidak apa-apa. Kenapa badan
Ane ditatak-tatak begini sama badan antum. Emang ane cangkir ditatak-tatak. Apa minggir, minggir.
Ana her. Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Habis sholat, hati ini jadi tenang sekali. Alhamdulillah ya Allah, terima kasih.
Astagfirullahaladzim. Ada yang nyolong. Atuh aja dicolong.
Wah, gimana nih? Nyeker dong. Duh, sial deh gua. Kenapa, Nak? Agak, Pak. Ini sendal saya. Ada yang nyolong atuh.
Kurang ajar banget emang tuh malingnya. Astagfirullahaladzim, nak. Kamu beruntung baru kehilangan.
Sendal dibandingkan Bapak.
Kaki. Astagfirullahaladzim. Daripada kamu mengeluh, perbanyaklah kita bersyukur kepada Allah.
Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah dalam surat Ibrahim ayat 7. Bismillahirrahmanirrahim.
La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sesungguhnya orang-orang.
Yang bersyukur maka Allah akan tambah nikmatnya. Tapi jika dia kufur, maka
Allah sangat pedih, nak.